Penyidik KPK menggeledah ruang kerja Direktorat Jenderal Pemberdayaan Sosial Kemensos RI selama 8 jam pada kemarin.
Penggeledahan terkait dengan dugaan korupsi penyaluran bantuan sosial beras untuk keluarga penerima manfaat atau KPM.
program keluarga harapan tahun dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu
Penggeledahan yang berlangsung tertutup ini dimulai pada pukul 10 pagi dan penyidik keluar gedung Kemensos pada pukul 6 petang kemarin.
Menurut staf dari khusus Menteri Sosial Don Rozano Sigit Prakuswa, ruangan yang digeledah KPK ini
Yakni ruang Direktorat Jenderal Pemberdayaan Sosial yang berada di lantai atas.
Dari dalam ruang kerja Sekretariat Ditjen Pemberdayaan Sosial, penyidik KPK membawa sejumlah dokumen dan alat-alat selainnya.
Ya, dia datang, kemudian kami antarkan, terus kemudian dia ke dirjen yang terkait sama itu, ya dia di sana sudah.
Dia menanyakan beberapa dokumen-dokumen, ya kami serahkan dokumen-dokumen, terus kemudian ada beberapa alat-alat yang mereka minta, ya kami serahkan.
Jadi apa namanya, saya yakin bahwasanya apa yang kita lakukan sudah sesuai dengan norma-norma dan teman-teman KPK juga sangat menghormati kita semua.
Rabu pagi, Menteri Sosial Tri Rismaharini pun buka suara terkait dengan penggeledahan selama 8 jam.
Di kementeriannya. Risma menegaskan bahwa dirinya tidak tahu menahu terkait dugaan korupsi bansos di tahun 2020-2021 itu karena dirinya belum menjabat sebagai menteri.
Jadi saya dilantik Pak Presiden itu 27 Desember.
Kejadiannya ini sekitar bulan September ya.
September dan tadi saya masih dilengkapi oleh BPKP, tadi saya ke BPKP.
Tapi untuk hal yang lain saya konsultasi, saya ke sana, saya masih ditunjukkan hasilnya.
Jadi saya nggak tahu.
Jadi kalau taman teman-teman tanya itu masalahnya gimana, saya nggak tahu.
Hanya yang saya tahu ini aneh gitu loh.
Waktu saya baca, kenapa yang duitnya di Dayasos, kenapa kemudian ada orang dari Lijamsos turun serta, itu saja yang saya heran.
Tapi kan saya tidak tahu case kejadiannya tuh kayak apa. Jadi makanya.
Saya katakan 2021 itu tidak ada bansos beras di Kemensos.
Saya tidak tahu di tempat lain ya.